Kepolisian melakukan penyekatan di sejumlah titik, khususnya di pintu masuk ke kota Surabaya.
Penyekatan ditujukan untuk menghalau massa yang akan datang ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Untuk menghadiri sidang maupun menggelar unjuk rasa.
Personel gabungan dari Polda Jawa Timur dan Polrestabes Surabaya disiagakan.
Di Bundaran Waru, Surabaya pada Senin pagi.
Mereka melakukan penyekatan dan penjagaan di akses pintu masuk menuju kota pahlawan tersebut.
Untuk menghalau kedatangan Aremania, kelompok supporter dari Arema FC.
Yang akan mengikuti persidangan kasus tragedi Stadion Kanjuruhan.
Tidak hanya Aremania, pendukung klub Persebaya Bonek juga diimbau polisi tidak datang ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Polisi tidak akan menerbitkan izin untuk unjuk rasa di Pengadilan Negeri Surabaya bagi Aremania maupun Bonek.
Penyekatan ini dilakukan untuk mengantisipasi resiko bentrok antar supporter.
Kegiatan penyekatan untuk pengamanan sidang kasus Kanjuruhan yang dilaksanakan di Pengadilan Negeri Jalan Arjuna, Kota Surabaya.
Dengan kekuatan pagi hari ini kita berjumlah 150 personil untuk melaksanakan pemantauan dan penyekatan.
Kalau ada massa dari supporter Arema, kita laksanakan penghentian dan pengecekan identitas.
Kalau memang benar, kita arahkan untuk kembali ke rumahnya.